Yang pertama kita padukan bebek goreng dan persawahan di Gianyar.
Berjarak sekitar 45 menit dari kota Denpasar.
Terdapat salah satu resto yang memiliki menu andalan bebek crispy dan sambal matah.
Olahan bebek jumbo digoreng garing di bagian luar.
Namun tetap mendapatkan cita rasa juicy di bagian dalamnya.
Kemudian penyajiannya dipadukan dua macam sambal, yaitu sambal matah dan sambal ulek.
Seporsi bebek ini lengkap dengan sup jamur, sate lilit, plecing kacang, dan minuman dijual Rp202.000.
Di sini Anda bisa menikmatinya di balai-balai yang langsung bersebelahan dengan sawah yang hijau.
Kalau sambalnya, sambal mentahnya itu terdiri dari kita campurannya serai.
Ada itu udah cabai merah, cabai itu. Katanya pakai.
Minyaknya pakai minyak Bali Tandusan. Minyaknya itu ada spesial minyaknya.
Makanya aromanya jadi lebih bagus gitu.
Menjelang malam, Anda harus mencoba menikmati makan malam di daerah Jimbaran.
Di sini puluhan jenis boga bahari hasil tangkapan para nelayan lokal siap untuk kita nikmati.
Seperti ikan kakap, udang, sampai kepiting.
Dibakar dengan kulit kelapa membuat aneka seafood ini kian lezat.
Di antara beberapa deretan resto seafood di Jimbaran, kami memilih makan malam di Resto Raja.
Menu andalannya adalah kerang lokan, cara masaknya direbus sampai cangkangnya terbuka.
Lalu dibakar dan diolesi bumbu rahasia.
Nah, seporsi kerang ini sekitar 70.000.
Sudah termasuk nasi, sayur, dan sambal, mantap!
Kalau makan malam di Baran sangat istimewa sekali.
Apalagi dekat laut, kemudian seafood, rasa seafoodnya yang luar biasa enak.
Khususnya yang untuk kerang.
Sama udang, nah itu yang favorit saya, kerang bakar, udang bakar, luar biasa.
Duduk di atas pasir pantai ditemani deburan suara ombak.
Menambah nikmatnya makan malam di Pantai Jimbaran ini.
Jadi, jika Anda berlibur ke Pulau Dewata,
Jangan lupa menikmati bermacam kuliner yang membuat lidah bergoyang.